Kata pujangga. Wanita untuk dipuja.
Udah Ustadz, indah apa-apa yo. Kayaknya udah nggak apa-apa, Man.
Jadi antum udah tahu siapa laki-laki itu? Sepertinya saudaranya Umi. Oh. Tapi yang pasti dia itu indah.
Suka mengurus pesantren. Dia sukanya menjadi sub musafir. Oh, begitu. Tapi Bu, Kalau Fengki CS yang Iya.
Mengurus pesantren bagaimana ya? Akhlaknya kan baik tuh. Iya, Man.
Ustadz. Bang Ustadz mau ke mana, Bang Ustadz?
Antum. Iya, Bang Ustadz. Siapa?
Tommy gak mau ngasih, mah.
Tapi Tommy nggak punya duit lagi buat bayar hotel.
Terus kita malam ini nginep di mana dong? Mama nggak mau ya nginep di

Bentar, Maya.
Wanita untuk dipuja.
Iya, dia bikin puisi buat.
Kak Fatih.
Naonan kamu teh?
Anak pesantren, Bang.
Dikasih bumbu-bumbu religi, Bang.
Bener oke kamu ya, Mon.
Bang Fang udah lama nggak religius, Bang. Ups, ya Allah, salah lagi.
Assalamualaikum.
Sendiri Faruk. Oh iya.
Ustadz Sepuh.
Ente.
Pasti Ustadz Sefu sering menceritakan, membicarakan ana.
Karena memang kebetulan ana santri yang paling loyal terhadap pesantren sini.
Ana sering memperhatikan para santri.
Tapi Bang, Anda sedang memantau empat alumni pesantren sini yang akhlaknya sangat disayangkan.
Alafu semuanya ana rangkum di sini.
Kamu berikan kepada Bang Beling.
Bang Ustadz, kenapa bukunya dibawa, Bang Ustadz?
Biar Ustadz, biar Bang Bling tahu.
Bahwa ana lebih pantas mengurus pesantren daripada si Fengki dan sohib-sohibnya.
Anggap rumah sendiri.
Lo kayak karena bekering.
Ya, cuman maaf ya, rumahnya kecil.
bes yang bapanya kamu hasil gantian di rumah juga
yang kamuvrd kan prowadin granma
atau bahasa réposa
Sebenarnya Mimi mau ke mana sih?
Kasian amat nenek sendirian, kagak tahu jalan.
Biarin aja, saya yang.
Kiamat semakin dekat.
Karena ketika engkau tidak peduli kepada ibumu sendiri.
Itu artinya kau sudah membuat kiamat menjadi kenyataan.
Kiamat sudah dekat.
Dari orang ini.
Nauzubillah min dzalik.
Assalamualaikum. Ya ahli.
Neraka.
Kiamat semakin dekat.
Apa?
Mari beta bantu.
Saya aja, Bang.
Kagak usah.
Ini amanah emak gue.
Karena orang tua yang udah ngasih amanah harus kupegang.
Dan gue pegang dan tenteng sendiri.